Terdakwa kasus dugaan korupsi KTP elektronik Setya Novanto diperiksa penyidik korupsi pemberantasan korupsi pada Selasa pagi.
Setnov diperiksa sebagai saksi untuk keponakannya Irvanto Hendrawan Pambudi Cahyo dan juga pengusaha Made Oka Masagung.
Setnov tiba di gedung KPK sekitar pukul 9 pagi. Setnov kemudian mengaku dalam kondisi sehat sesaat sebelum pemeriksaan berlangsung.
Selain Setnov, KPK juga memeriksa istri Setnov yakni Deisti Astriani Tagor.
Ia juga diperiksa sebagai saksi untuk Irvanto dan Madeo Kamasagung.
Desti tiba di KPK sekitar pukul 10 pagi dan keponakan Setya Novanto, Irvanto, diduga menerima uang sejumlah total 3,5 juta dolar Amerika Serikat untuk Setya Novanto.
Sementara Made Oka Masagung diduga berperan sebagai pihak yang menjadi penampung dana dari Setnov senilai 3,8 juta dolar Amerika Serikat. Bergabung bersama kami langsung dari Gedung KPK Jakarta ada Maria Sarjana di sana. Maria, apalagi keterangan yang akan digali oleh penyidik KPK terhadap Setya Novanto dan juga istrinya? Selamat siang Puspa, yang ingin digali dari pemeriksaan kali
setnov menerima uang secumlah tiga lima juta dolar as untuk sotiano vanto

Maka juga ada beberapa penjelasan, di antaranya adalah bahwa melalui perusahaan-perusahaan yang dimiliki oleh Made Oka Masagung, di antaranya adalah OEM Investment dan juga Delta Energy PTE Ltd ini.
Memang Made Oka Masagung diduga telah menerima aliran dana 3,8 juta dolar Amerika Serikat dari Biomorf Mauritius yang sebetulnya Biomorf ini beneficial ownernya adalah memang Johannes Marliem.
Yang beberapa waktu lalu ditemukan.
maka juga ada beberapa penjelasan diantaranya adalah bahwa made oka masagung diduga menerima aliran dana tiga delapan juta dolar as dari biomorph malvisius
Kemudian dari peran di antara Irvanto dan juga Made Okama Sagung, tentu adanya keterkaitan apakah betul memang Setya Novanto ini kemudian menerima uang yang diberikan atau yang dilewatkan dari Biomorph Mauritius kepada Made Okama Sagung kepada Irvanto.
Kemudian apakah ini juga melalui sejumlah pihak-pihak.
Lain, di antaranya ada sejumlah valuta asing yang diduga turut terlibat dalam pencucian uang.
Yang kemudian diduga menjadi fee dari KTP elektronik atau fee mulusnya anggaran 5,8 triliun rupiah KTP elektronik.
Yang kemudian diterima oleh Setia Novanto dan beberapa anggota DPR RI lainnya.
Di luar daripada itu, Puspa, pemeriksaan yang juga dilakukan terhadap Desti Astriani Tagor ini juga tentu saja.
Masih berhubungan dengan bagaimana pernyataan Setya Novanto ketika di persidangan pada tanggal 22 Maret.
2018, di mana Setia Novanto menyatakan bahwa ada nama lain yang kemudian diduga mendapatkan aliran dana.
Di antaranya adalah nama Puan Maharani dan juga nama mantan Wakil Ketua DPR RI dari PDI Perjuangan Pramono Anung.
Di mana keduanya diduga telah menerima 500 ribu dolar Amerika.
Dan di situlah kemudian Setia Novanto menyatakan bahwa uang ini diterima.
Oleh keduanya melalui tangan Made Oka Masagung.
Tapi kami di sini masih menunggu juga, Puspa, bagaimana kemudian hasil dari pemeriksaan keduanya.
Mengingat pada saat persidangan tersebut memang Setia Novanto menyatakan bahwa.
Saat itu Made Okama Sagung mendatangi Setia Novanto di kediamannya.
Dan mengatakan bahwa uang sudah ditransfer ke dua orang, yaitu Puan dan juga Pramono Anung.
Senilai 500 ribu dolar Amerika Serikat.
Lalu apa kemudian yang ingin digali dari Desti Astriani Tagor?
Istri dari Setia Novanto dan ibu rumah tangga tentu.
Ia diduga atau diduga mengetahui bagaimana keadaan atau kejadian-kejadian.
Yang terjadi di kediaman Setia Novanto saat itu.
Atau tepatnya saat kasus ini bergulir, yaitu saat anggaran 5,8 triliun rupiah dibahas di DPR RI.
Yang kemudian ada pertemuan-pertemuan yang diduga juga dilakukan di kediaman Setia Novanto.
Di Jalan Wijaya saat itu, Puspa.
Ya Maria, kita masih ingat jelas pada sidang pekan lalu Setya Novanto menangis.
Kemudian menyebutkan beberapa nama yang juga menerima uang.
Dan uang itu diterima melalui perantara ataupun tangan dari Madaoka Masagung.
Apa kemudian ada rencana dari pihak KPK sendiri akan mengkonfrontasi
Antara Madaoka Masagung, kemudian Setnov, dan juga nama-nama yang disebutkan oleh Setnov pada sidang minggu lalu.
Betul sekali Puspa, bahwa memang secara tidak diduga Setya Novanto mengungkapkan dua nama.
Yang juga tadi sudah saya sebut.
Yaitu Puan Maharani dan juga Pramono Anung yang sebelumnya tidak ada dalam daftar.
Penerima uang aliran dana KTP elektronik yang sudah disebutkan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Melalui kesaksian sejumlah pihak.
Dan dua nama ini juga tidak pernah diperiksa oleh KPK sebelumnya.
Puan dan juga Pramono Anung, memang disebutkan Setia Novanto sekali lagi menerima 500 ribu dolar Amerika Serikat.
Kalau Anda bertanya apakah kemudian akan dikonfrontir atau tidak.
Kemarin kami mempertanyakan hal ini.
Kepada Made Okama Sagung selaku pihak yang disebut Setia Novanto sebagai kepanjangan tangan.
Untuk memberikan uang 500 ribu dolar Amerika Serikat ini kepada Puan dan juga Pramono Anung.
Made Oka Masagung melalui kuasa hukumnya Bambang Hartono kemarin menyatakan bahwa tidak benar.
Tidak ada pemberian uang ini, dan kalau memang KPK menghendaki adanya konfrontasi atau konfrontir.
Di antara keduanya, maksud kami, Made Okama Sagung siap melakukannya dan kemarin ia juga menyatakan bahwa
Bahkan tidak hanya dikonfrontir.
Ia juga menegaskan bahwa memang kejadian itu tidak pernah terjadi dan tidak pernah ada.
Tetapi memang saat itu Made Okama Sagung juga menyatakan bahwa dirinya mengenal dekat keluarga Soekarno.
Termasuk Puan Maharani yang memang merupakan terah dari Presiden pertama Republik Indonesia Soekarno.
Dan kalau kami mempertanyakan hal ini kepada Komisi Pemberantasan Korupsi, hingga saat ini belum ada kejelasan.
Kapan kemudian akan dilakukan konfrontir di antara Made Okama Sagung dengan
Tetapi yang jelas kemarin Setia Novanto juga sudah diperiksa selama lebih dari 8 jam dan kemudian hari ini Setia Novanto kembali diperiksa oleh KPK bersama dengan istrinya.
Tentu ini adalah maksud-maksud dari KPK untuk kemudian mendalami kasus ini tentu saja, Puspa.
Dan kalau kita juga melihat bagaimana tadi Firman Wijaya selaku kuasa hukum dari Setia Novanto menampik semua anggapan yang kemudian dikeluarkan oleh Made.

Tidak pernah melakukan pertemuan di rumah Setya Novanto dan bahkan tidak pernah mengatakan bahwa ia telah menyerahkan uang 500 ribu dolar kepada Puan dan juga Pramono Anung.
Maka tadi Firman menjawab bahwa kesaksian atau apa yang diungkapkan Made Oka Masagung ini tidaklah benar.
Dan yang benar adalah kesaksian dari Setia Novanto karena ini merupakan kesaksian atau pernyataan Setia Novanto yang dikeluarkan Setia Novanto sebagai bentuk justice kolaborator.
Meskipun demikian Puspa, kita harus melihat terlebih dahulu ke dalam aturan.

Yang diutarakan oleh Setya Novanto dalam persidangan kemarin mengenai Puan Maharani dan juga Pramono Anung adalah upaya dirinya untuk kemudian mendesak KPK menjadikannya seorang justice kolaborator.
Karena keuntungan menjadi justice kolaborator, Puspa, adalah mendapatkan potongan masa tahanan atau potongan masa hukuman yang tentu ini menggiurkan bagi semua orang yang terlibat dalam kasus, terutama kasus megakorupsi seperti Setya Novanto. Puspa.
Baik, kemudian Maria.
Selain Setya Novanto dan juga istrinya yang hari ini diperiksa, siapa lagi yang akan dijadwalkan diperiksa pada hari ini? Puspa, kalau untuk kasus mega korupsi KTP elektronik memang tidak pernah lagi ada dalam jadwal yang kemudian disebar ke kami awak media yang berada di gedung KPK Jakarta. Tetapi kami tadi juga sempat melihat ada salah satu petinggi dari PT Pura Barutama.
Evi Kasino yang mendatangi gedung KPK Jakarta. Namun kami belum mendapatkan konfirmasi apakah kedatangan dari petinggi Purabama yang merupakan subkontraktor dari pemenang tender KTP elektronik saat itu, yaitu Perum Percetakan Negara Republik Indonesia.

Kalau untuk kasus-kasus yang lain seperti hari ini memang KPK tengah ramai dengan kasus korupsi atau dugaan suap yang melibatkan sejumlah anggota DPRD dan juga eksekutif di Kota Malang.
Dan pemeriksaan saat ini sedang berlangsung dan Anda bisa melihat di sini, Puspa, ini adalah para awak media yang sedang menunggu keluarnya istri dari Setia Novanto.
Yaitu Desti Astriani Tagor yang tadi diperiksa oleh KPK.
Pemeriksaan terhadap Desti Astriani Tagor ini menjadi sesuatu hal yang cukup penting di sini karena memang sebagai seorang ibu rumah tangga sekaligus istri dari Setia Novanto diduga mengetahui bagaimana pertemuan-pertemuan yang terjadi.
Yang dilakukan terkait dengan kasus KTP elektronik di rumah Setia Novanto.
Dan inilah Desti Astriani Tagor jika Anda melihat.
Puspa, ini bagaimana saya ingin mengajak Anda sedikit, Puspa, untuk mendengarkan apa yang kemudian dikatakan oleh Desti Astriani Tagor saat ini.
Sempat ketemu sama Ibu, sempat ketemu sama Bapak tadi, Bu? Bu Desti, kalau pertemuan Ngobrol. Ibu awas, ibu awas. Ngobrol.
Sama Bapak tadi, Bu.
Puspa, tadi adalah Desti Astriani Tagor yang memang tidak berkenan untuk menjawab pertanyaan dari kami.
Rekan-rekan media yang bertanya di sini seputar adanya pertemuan di rumah Setia Novanto dengan Made Oka Masagung.
Terkait dengan dugaan pemberian dana 500 ribu.
Amerika Serikat terhadap Puan Maharani maupun terhadap Pramono Anung. Tadi juga sempat kami pertanyakan mengenai kepemilikan PT Mondialindo.
Yang merupakan holding dari PT Murakabi Sejahtera, di mana PT Murakabi Sejahtera ini adalah perusahaan yang kemudian diduga oleh KPK.
Menjadi kepanjangan tangan Setya Novanto untuk kemudian mengatur tender atau proyek KTP elektronik yang kemudian dimenangkan oleh konsorsium PNRI saat itu.
Baik, Maria Sarjana, terima kasih banyak. Kami tunggu informasinya karena sepertinya pemeriksaan terhadap Deisti sudah selesai.
Kami tunggu update terbaru dari pihak KPK.
Maria Sarjana, terima kasih banyak.